KPK terus diburu waktu untuk menghentikan proses pra-peradilan Setia Novanto dalam kasus megakorupsi KTP elektronik.
Berbagai upaya pun terus dilakukan oleh pihak KPK.
Bahkan Novanto menduga KPK mengulur waktu untuk melengkapi berkas saat mangkir pada sidang pertama pra-peradilan yang lalu.
Upaya menggugurkan pra-peradilan Setia Novanto oleh KPK terus berlangsung.
KPK saat ini terus menyelesaikan pemberkasan kasus korupsi yang membelit Novanto sebelum sidang pra-peradilan kembali digelar Kamis 7 Desember nanti.
Bahkan KPK memilih tidak hadir dalam sidang pra-peradilan pertama pada 30 November.
Serta memohon kepada Hakim Tunggal Kusno untuk menunda sidang hingga 3 minggu ke depan.
Minta waktu untuk mundur.
Kalau nggak salah yang diajukan 3 minggu, nanti terserah Pak Hakim mau memberikan berapa.
Nah, ya mudah-mudahan kita juga yang pelimpahnya juga.
Karena sebelum proses pelimpahan dilakukan kan kita harus memeriksa seluruh saksi yang meringankan.
Padahal yang mengajukan saksi yang meringankan kan belum lama.
Jadi kita perlu waktu juga untuk memeriksa itu.
Nah, mudah-mudahan nanti kita bisa cepat ya.
Pihak Setia menduga ada unsur kesengajaan dari KPK untuk mengulur waktu.
Agar dapat melimpahkan berkas kliennya ke tahap penuntutan yang berakibat gugurnya putusan pra-peradilan.
Dasar keberatan kami yang pertama itu adalah terkait dengan
Jangka waktu pra-peradilan ini kan pemeriksaan cepat.
Ya, dalam waktu 7 hari. Kami tidak mau menunda-nunda waktu sehingga tidak perlu diperlambat-lambat.
Dalam proses pembenahan berkas Setia Novanto oleh KPK,
Kepala PPATK Ki Agus Ahmad Badarudin menyatakan.
Sejumlah berkas terkait Setya Novanto sudah diserahkan PPATK kepada KPK.
Analisa dan penelusuran sudah kami lakukan.
Dan itu sudah diserahkan kepada aparat penegak.
Itu bunyi undang-undang.
Jadi berikan kesempatan kepada KPK untuk menelusuri ini.
Kemudian membawa ke pengadilan siapa yang bersalah, siapa yang tidak.
KPK yakin tak butuh waktu lama lagi untuk melimpahkan berkas Setya Novanto ke pengadilan tindak pidana korupsi.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang memastikan penyidik KPK mampu melengkapi berkas Setya Novanto.
Agar pra peradilan tidak dapat dilanjutkan.
Dari awal kita udah selesai, cuman ini tinggal merapi-rapikan aja kok.
Penyidik dan penuntut sudah firm di situ, mereka firm semua.
Kita akan bisa selesaikan secepatnya sehingga bisa masuk di dalam waktu bahwa prapernya tidak bisa dilanjutkan.
Karena memang kita sudah melimpahkan berkas.
Itu harapannya masuk di itu.
Pra-peradilan Setya Novanto akan gugur jika KPK mampu melimpahkan berkas secara lengkap ke Pengadilan Tipikor.
Sebelum Hakim Tunggal Kusno memvonis atas perkara Setya Novanto dalam sidang pra-peradilan. Horas Manihuruk, CNN Indonesia. Publik ini tengah harap-harap cemas atau H2C ini bahasa anak zaman now-nya. Kemenangan Setya Novanto dalam pra-peradilan pertama membuat banyak pihak merasa pesimistis pengungkapan kasus ini bisa menyeret nama Novanto. Apalagi hingga kini KPK belum juga melimpahkan berkas Novanto ke pengadilan.
Tipikor. Apakah drama ini akan berujung di pra peradilan atau bisa mulus melenggang hingga pengadilan? Kita akan membahasnya.
Malam hari ini bersama Kang Asep Iwan Iryawan, pakar hukum pidana yang juga merupakan mantan hakim.
Selamat malam, Kang Asep.
Kita akan membahas ini, tapi kami juga berusaha untuk menghubungi pengacara atau kuasa hukum dari Novanto.
Tapi hingga dialog ini dimulai tidak ada jawaban dari pihak Novanto.
Kang Asep, publik ini kemudian lagi-lagi harap-harap cemas setelah kemarin KPK berhasil menangkap.
Kemudian menahan Setia Novanto, ada secerca harapan.
Tapi kok hingga kini publik merasa masih ada nada pesimistis.
Karena melihat KPK kok jalannya agak lama nih melimpahkan berkas Novanto ke pengadilan Tipikor.
Menurut Anda skenario apa yang terjadi sebenarnya?
Secara sosiologis wajar publik mengarah pesimis.
Tapi saya nggak ngerti soal sosiologis. Saya orang hukum akan bicara hukum.
Wajar karena trauma kejadian sebelumnya siapa Setia Novanto lolos pra peradilan pertama.
Wajar dong untuk orang awam.
Tapi secara hukum sih sederhana dan gampang.
Ajas peradilan itu sederhana, mudah, biar ringan. Ada percepatan penyelesaian perkara.
Ada dua hal yang berbeda yang bersamaan menyangkut satu orang.
Jadi pra peradilan berjalan diatur pasal 1 butir 10, pasal 77 sampai 82 dan 95.
Berkas juga nyampe. Artinya apa? Sekarang pra peradilan udah jalan.
Kemarin KPK tidak hadir. Nggak apa-apa, itu hak KPK.
Ya, toh perkara baru pertama, ya nggak hadir juga haknya KPK tidak hadir.
Nah, sekarang perkara sedang di proses penyidikan.
KUHAP sudah mengatur jelas dan tegas.
Di situ disebutkan ya di pasal pasalnya.
Kalau penyidikan telah selesai, wajib segera, udah wajib segera.
Menyerahkan ke penuntutan.
Sama juga ya itu di pasal 110 ayat 1.
Di 139, 140 dikatakan.
Jikalau penuntut umum, tadi kan seragam penuntut.
Penuntut umum telah menerima berkas dan telah lengkap.
Secepatnya. Kalau nggak segera. Artinya apa?
Kita berharap KPK ini kan biar pra peradilan layanin aja.
Besok ada ya layani.
Kan ditunda seminggu nih, Kang.
Gak ada masalah, mau seminggu, 3 hari, 4 hari layanin.
Karena galaunya makin nambah masyarakat. Takut.
Memang di 82 ayat 1 huruf D dikatakan.
Selama pra peradilan belum diputus.
Jadi pra peradilan belum diputus.
Berkas sudah masuk diperiksa.
Ketika penyidikan sudah lengkap, penuntutan sudah lengkap.
Kan segera tuh bikin dakwaan tuh.
Gampang kan tinggal copy paste, tinggal 15 halaman, 20 halaman atau berapa lah ya.
Itu sudah gampang, ada contohnya sebelumnya.
Cepat lah itu ya pasti ya.
Cepat. Nah, ini.
Perkara ini biar secepatnya diserahkan soal ajas peradilan sederhana.
Sesuai perintah 110 KUHAP, 139 KUHAP, 190 KUHAP.
Yang mengatakan wajib segera secepatnya.
Jadi kalau KPK secepatnya.
Menyerahkan berkas, gugur.
Jadi ini bukan strategi, bukan mengulur waktu.
Itu aturan main.
Jadi ini pra peradilan hak tersangka.
Tapi kalau ini belum diputus.
Tapi berkas sudah diperiksa, sudah masuk ke PN.
Gugurlah itu perkara.
Dan kita berharap itu yang terjadi.
Karena jangan sampai pra peradilan kedua.
Siapa pun yang mutus pra peradilan.
Kita harap-harap cemas.
Oke, kalau nah ini menarik menurut Kang Asep.
Setiap kalau akan maju pra peradilan akan.
Kecemasan, kegalauan akan semakin tinggi.
Apa yang membuat skenario apa nih Kang?
Kalau kita bicara itu kan skenario ideal dari Kang Asep.
Bahwa akan cepat dilimpahkan P21.
Kemudian langsung masukkan dakwaan.
Kalau skenario nya berkata lain.
Pra peradilan pelimpahan berkas tidak terjadi.
Pra peradilan akan terus berjalan.
Sampai nanti tiba di keputusan.
Apa skenario apa yang ada di kepala?
sudah saya katakan dulu ketika perapradilan pertama
Juga cepat giring berkas jangan sampai pra peradilan.
Pasti kalah KPK.
Yang pertama itu kenapa?
Sorry, kita sebelum masuk ke situ.
Yang pertama itu kenapa yang membuat lama itu?
Kan pra peradilan di selatan itu
Saya harus menghormati itu putusan.
Tapi saya juga sebagai akademisi punya anotasi.
Punya eksaminasi terhadap putusan kan.
Kita jelas, pra peradilan itu kan limitatif ya.
Yang disebut pra peradilan.
Sah tidaknya penangkapan, penahanan.
Penghentian penyidikan, penuntutan.
Di KUHP diatur, ada putusan Mahkamah Konstitusi, ada.
Ada peraturan Mahkamah Agung.
Ada buku dua Mahkamah Agung how to do.
Ada penyidikan akhir dibalik logikanya.
Sudahlah, saya khawatir itu terjadi.
Kita kan tahu.
Beberapa kejadian di selatan menyangkut orang-orang.
Besar, semuanya juga beritanya jadi besar gitu kan.
Menjadi besar itu maksudnya apa?
Nah, itu kan perluasan kewenangan.
KPK itu limitatif kewenangannya ketika di pra peradilan kan.
Itu semua berlaku pra peradilan itu.
Ajas legalitas pasal 3 mengatakan.
Peradilan menggunakan uang ini.
Apa yang disebut pra peradilan?
Pasal 1 butir 10, pasal 7, apa saja sudah jelas.
Tapi kan sekarang diperluas sampai penetapan tersangka.
Dan seterusnya. Saya khawatir nanti juga kemarin kan muncul.
Padahal penyidikan serangkai kegiatan. Nah.
Jangan sampai ini muncul kembali gitu.
Karena saya kalau pra peradilan itu kan.
Ya sebenarnya limitatif.
Tapi sekarang banyak kreatifnya.
Nanti itu saya khawatirkan.
Banyak kreatifnya ini maksudnya dari apa?
Untung tidak main kutip.
Kalau main kutip kan bahaya negara ini kan.
Tapi sudah lah menurut saya sih sekali lagi ya.
Udah, sekarang udah depan mata.
Hadapi pra peradilan selama belum diputus.
Kita masih berharap ada proses ini bisa 2-3 minggu.
Saya berharap minggu depan.
KPK menyerahkan berkas.
Dari melihat proses sejak.
Ditersangkakan sampai hari ini.
Pra peradilan itu ditunda selama seminggu.
Apakah menurut Anda prosesnya ini
Terlalu lama atau memang Anda bisa
Memahami bahwa KPK sangat amat.
Berhati-hati untuk masalah kali ini.
Sekali lagi pihak-pihak dipanggil oleh pengadilan.
Itu hak untuk datang atau tidak.
Kalau tidak datang ya melepaskan hak.
Itu hukum dikenal.
Nah, sekali lagi, bukan strategi.
Nah, kalau KPK nggak datang ya haknya KPK nggak datang. Tapi sebenarnya pra peradilan itu sederhana.
Seminggu kok yang benar diputus tuh.
Pasal 82. Pra peradilan mulai diperiksa, diputus seminggu.
Sekarang saya suka bingung di peradilan itu.
Makanya dulu zaman saya hakim.
Tiap hari sidangnya.
Sekarang jadi nggak tahu tuh di selatan itu.
Diulurnya 2 minggu.
Seminggu ngapain ya sudah.
Maka saya pikir hadapi tetap pra peradilan sesuai prosedur hukum.
Jangan sampai wah ini bersiasat strategi.
Ini bukan strategi.
Tapi besok pustaka datang, ya minggu depan ada hari Kemis kan. Saya harap sebelum Kemis atau Kemis berbarengan, berkas sudah masuk.
Tapi Anda melihat lamanya.
Kemudian KPK memberikan atau memberkaskan.
Perkara Novanto ini menurut Anda?
KPK jauh lebih berhati hati.
Untuk menangani masalah ini?
Atau memang kurang percaya diri karena.
Atau karena putusan pra peradilan yang lalu yang banyak membatasi?
Hukum sih jelas, aturan mainnya jelas.
Dihukum itu main pembuktian.
Orang nyatakan tersangka, apa yang disebut tersangka?
Pasal 1 butir 10 ya. Seseorang.
Karena perbuatan, karena keadaannya.
Diduga melakukan perbuatan.
Dasar bukti permulaan, ada dua alat bukti.
Dua alat bukti sudah cukup, bahkan bukan dua.
Ratusan alat bukti. Nah, cuman kan.
Sekali lagi kita hormatilah putusan pra peradilan.
Makanya KPK kembalilah ke asas.
Cepat periksa perkara mungkin yang pertama itu.
Karena tersangka belum diperiksa.
Dan seterusnya. Setelah sakit sembuh.
Nah, sekarang kan sudah diperiksa apa pun alasannya.
Saya lebih senang nanti bermain di bukti lah di sana. Apakah
Setia Novanto ini bersalah, hukum.
Kalau enggak ya bebaskan. Lebih enak kalau.
Di pengadilan daripada pra peradilan.
Ini untuk masyarakat awam juga kan ya?
Mungkin masyarakat juga banyak yang belum memahami.
Berarti jika KPK secepatnya.
Memberkaskan perkara Novanto.
Maka pra peradilan itu.
Tertutup kemungkinannya atau di.
Selesai gitu Kang ya.
Lalu bagaimana hak terdakwa?
Hak tersangka sendiri untuk bisa.
Kemudian membela diri jika pra peradilan.
Ini kalau kita bicara bahasa awam gitu kan.
Kenapa pra peradilan harus tertutup jika
Pemberkasan itu kan bisa berjalan dua-duanya gitu.
dalam logika masyarakat
Mengatakan jadi
Ayat 1 huruf D.
Karena sekarang suka minta pasal.
Asal kan orang mana dasar hukumnya ini kalau nggak.
Sekali lagi, kalau ada pra peradilan.
Ada berkas perkara.
delapan puluh dua ayat satu huruf d mengatakan
Gugur. Jadi kalau berkasnya masuk ya gugur.
Itu perintah undang-undang.
Ya pra peradilan jangan layani. Berkas juga.
Karena berkas cepat itu perintah dari KUHP.
Saya sebut lagi pasalnya.
Kalau nggak haram lah gitu kan.
Segera kan nggak boleh lambat.
Kalau nyampe ke penuntutan.

Segera bayangin, segera cepat. Artinya apa?
Perintah undang-undang KPK itu.
Segera, harus wajib, secepatnya.
Jadi kalau KPK nggak segera, nggak secepatnya.
Haram hukumnya tuh KPK.
Ya ada apa justru pertanyaan kita.
Dari informasi Anda semua sudah lengkap? Sudah.
Pernyataan-pernyataan tadi Agus, pernyataan Saud.
Pernyataan Basaria tinggal berkas.
Berkas. Kita mendoakan lah ya.
Mudah-mudahan tadi yang mendoakan di Monas itu kan.
Biar cepat tuh berkas sampai apa?
Sampai ke pengadilan.
Kesulitannya apa aja sih Kang yang membuat kemudian pemberkasan ini?
Bisa memakan waktu lama.
Ya kemarin kan karena sakit itu. Yang di pertama itu kan sakit.
Belum diperiksa. Nah malah kan ada sebagian.
Saya kurang setuju yang mengatakan.
Wajib dipisah calon tersangka. Terminologi calon tersangka.
Nggak ada. Semua juga calon tersangka.
Nggak ada dipanggil calon tersangka.
Kuhap 112, 115 mengatakan.
Orang dipanggil sebagai tersangka.
Atau sebagai saksi. Jadi waktu itu kan.
Novanto sudah diperiksa kan. Cuma masalah.
Mau diperiksa lagi kan keburu sakit. Jadi.
Pemberkasan enggak. Nah, sekarang kan ada saksi.
Sekali lagi ini ada terminologi yang salah. Baca.
Jadi bukan saksi yang meringankan.
Tapi saksi yang menguntungkan.
Saksi yang menguntungkan, bukan saksi.
Ayat 3. Jadi kalau meringankan.
Kan orang beli diskon dong.
Kalau orang dihukum tadi diskon ringan.
Jadi kalau menguntungkan itu belum tentu bersalah.
Jadi kembalikan terminologi.
Supaya jangan salah. Jadi yang benar itu.
Nanti buka silahkan bahasa Belanda ini copy paste dari HIR.
Jadi yang benar itu saksi yang menguntungkan.
Di penjelasannya ada. Salah satu.
Cantik menguntungkan ada cas. Nah, jadi.
Sekali lagi karena ini, tapi saksi yang menguntungkan.
Tadi atau di dalam praktek supaya orang salah.
Mengeringankan tadi hak.
Misalnya silahkan. Tapi nanti.
Juga bisa waktu pemeriksaan sidang.
Kenapa? 66 mengunci.
Terdakwa tidak wajib membuktikan.
Yang wajib membuktikan adalah jaksa.
Jaksa nanti. Dia nanti juga boleh.
Kalau di persidangan nanti ketika ada yang
Menguntungkan, silahkan hadirkan. Jadi kalau.
Sekarang kan suka dihadirkan berapa orang.
Itu kan nggak hadir. Itu nggak apa-apa.
Yang penting sudah dipanggil, itu perintah sudah dipanggil.
Nggak datang ya sudah. Berkas sudah itu kan.
Berkas lengkap itu karena penyidik yakin.
Dua alat bukti sudah terpenuhi bahwa.
Perbuatan terdakwa melakukan tindak pidana korupsi.
Berkas kirim. Jadi jangan nunggu.
Saksi tadi, saksi yang meringankan atau dalam.
Yang benar benar menguntungkan tadi. Kalau.
Menguntungkan dari K50 itu baru saksi.
Belum ahli bisa nggak selesai-selesai.
Itu yang menjadi kekhawatiran.
Makanya nggak pernah paham bahwa menguntungkan itu bisa.
Dipersidangkan nanti. Itu yang akhirnya nanti menjadi.
Kegalauan baru bagi publik itu, Kang, ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai putusan.
Pra peradilan yang pertama gitu Kang Asep.
Kalau kita lihat ada beberapa hal yang.
Mengakui banyak keputusan keputusan yang.
Kemarin itu yang membuat KPK itu.
Agak hati-hati ya pertama. Yang kedua.
Membatasi KPK karena bukti-buktinya.
Tidak bisa buti-buti.
Untuk orang lain tidak bisa dipakai lagi untuk.
Kasus ketersangkaan yang ini.
Menurut Kang Asep, apa saja
Yang pada prinsipnya membuat.
Atau menghambat KPK untuk.
Melaju lebih kencang di proses.
Kedua ini, tapi dijawabnya lebih asik di segmen.
Berikutnya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Anda masih bersama kami.
Kita masih membahas.
Bagaimana kelanjutan atau mungkin.
Masa depan pemberkasan.
Kang Asep, dari pelajaran dari
Pra peradilan pertama yang kemudian KPK kalah.
Setia Novanto menang dan kembali.
Febri Diansyah sendiri dalam beberapa wawancara mengatakan.
Bahwa selain membuat KPK.
Harus jauh lebih ekstra hati-hati.
Di perkara yang kedua ini.
Yang kedua itu membuat KPK.
Sebenarnya agak kesulitan karena bukti-bukti.
Atau putusan putusan pra peradilan.
Yang kemudian banyak sekali membatasi KPK.
Untuk bisa melaju lebih kencang di perkara ini?
gimana menurut anda kalau saya menerima kalimat hati hati febri
ini bukan hati hati secara juridis kalau juridis jelas
Harusnya KPK menang. Ini kan di luar yuridis.
Contohnya misalnya catatan pertama saya juga.
Berkali-kali mengatakan sini satu.
Dia akan menafsirkan kalimat yang paling.
Kenapa menetapkan dibukanya di
Penyidikan awal ya, harusnya penyidikan.
Akhir satu tidak dikenal.
Teknologi awal akhir. Kan penyidikan itu serangkaian.
Kan serangkaian kalau di awal ada bukti.
Kenapa nggak ditetapkan kan? Kalau
Orang mencuri di awal ketahuan, kenapa nunggu?
Selesai gitu kan, nah, digebukin.
Kedua, kalimat yang dibalikan.
Sprindik katanya. Kenapa?
Penetapan tersangka lebih dulu daripada.
Sprindik. Dia nggak baca tanggalnya.
Atau jamnya kan tersangka selidik pagi.
Misalkan sore tersangka.
Ketiga, bukti yang telah digunakan.
Tempat lain, alat lain tidak boleh digunakan.
Lain. Dia nggak paham.
Kalau ini pasal penyertaan, sini kasih contoh.
Budi sama saya perkosa si Neneng.
Ya kan Neneng itu berlaku untuk saya dan Budi.
Itu kan terbukti kan ada perma Mahkamah.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, saya kira secara itu. Kemudian bukti ketika.
Munculkan rekaman nggak boleh. Padahal.
Suruh dibuktikan, main dibukti sebenarnya nggak boleh kan.
Apa dilarang, kata itu hak asasi manusia.
Ini tidak bisa manusia pra peradilan.
Bicara itu, bicara aturan main.
Jadi janggal sekali putusannya.
jangan salah secara yuridis sekian orang sudah mengatakan apapun juga
Tapi apakah keputusan yang Anda nilai quote unquote janggal itu?
Membuat atau menghambat KPK untuk melaju kan?
Yuridis, takutnya tadi di luar yuridis.
Di luar yuridis tadi.
Yuridis. Kalau saya menafsirkan Febri kan, justru putusannya.
Sekarang banyak eksaminasi. Saya juga di sini.
Rekaman berapa TV kan mengatakan.
Kalau saya yuridis maka KPK itu limitatif.
Ini harusnya menang, tapi sudah lah kita hormati itu putusan.
Nah, jangan sampai terjebak ke lubang yang kedua ya.
kalau ke lubang yang kedua
Tadi saya bilang paling gampang hukum memberikan ruang.
Udah berkas cepat aja dikirim.
Apa yang menyebabkan KPK bisa terjerembab?
Di lubang yang kedua.
Kalau misalkan nanti hakim yang kedua, kita kan kebebasan hakim.
ketika hakim yang sekarang perabilan mengadakan
Bicara proper ya.
Iya, pra yang kedua kan, ya, katakanlah misalkan.
Kan sekarang tuh beberapa ahli mengatakan penangkapannya lah, penahanannya.
Bukti dia nggak paham.
Kalau ada bukti misalkan dari luar.
Itu ada undang-undang ya.
Satu tahun 2006.
Timbal balik tentang bantuan pembuktian.
Kedua, kita meratifikasi ya.
ICCR ya, itu ada.
Itu semua udah ada. Cuman kan kita khawatir.
Hakim kan punya independensinya lagi. Maka saya
Daripada bermain di formalitas.
Tapi masuk ke dalam materi.
Yang sebenarnya tidak harus ada dimain di situ.
Di pra peradilan, saya khawatir gitu.
Nah, daripada nanti.
Nggak hati-hati ya kita harus.
Itu juga di luar kewenangan KPK atau
Atau kapasitas KPK tadi ya?
Ya, pra peradilan gampang sekali, limitatif. Ya.
Tapi yang menarik ini Kang.
Salah satu pernyataan politisi Golkar.
Dalam wawancara di sini juga mengatakan.
Secepatnya kalau bisa KPK seperti kata kang Asep.
Ayo dong berkasnya dilimpahkan.
Agar tidak ada lagi manuver.
Politik dan hukum yang mungkin bisa dilakukan.
Anda melihat ada bisa.
Manuver politik dan hukum yang kemudian.
Celah yang bisa dimanfaatkan oleh.
Novanto untuk bisa.
Tapi mungkin ya Anda kan mantan hakim.

Kekuasaan politik, kekuasaan di luar.
Fakta fakta persidangan yang bisa mempengaruhi.
Independensi atau putusan hakim?
Ya banyak lah, misalkan saya kan pernah BLBI.
Saya pernah menangani narkotika.
Saya menangani korupsi.
Banyak perkara perkara tokoh tokoh politik saya adili.
Ya, tapi kan saya sebagai hakim selalu.
Maaf sekali saya agak kasar tapi.
KPI jangan marahin CNN ya.
Marahin Asep Iwan. Persetan dengan politik.
Nih, takut kuda. Di luar tuh peduli amat.
Mau apa pun juga hukumnya begini itulah.
Kan pidana tuh pidana apa pun ya.
Siapa berbuat apa.
Ya, bisa pertanggungjawabkan. Parameternya bukti.
Di luar itu juga peduli amat. Ketika ada tekanan.
Saya kira kalau hakim kena manuver politik.
Hakim kan tekanan politik takut.
Tekanan kekuasaan tadi, bukan demi keadilan.
Tapi demi kezaliman, bukan demi ketuhanan.
Tapi demi tekanan, apalagi tekanan wanita.
Harta harta sampai Toyota.
Saya kira jangan jadi hakim. Ya.
Kalah sama Cepi Hakim, Marsekal Udara lebih gagah.
Apalagi lain dengan hakim Cepi kan.
Kang Cepi dan Cepi Hakim nih.
Dua entitas yang berbeda. Tapi kalau kita
Bicara masa depan ya, optimisme.
KPK misalnya nanti akan segera melimpahkan.
Pengadilan akan segera pengadilan tipikor.
Tentunya akan segera menyidangkan.
Dari mungkin posibilitas.
Plus minus dan juga seberapa pesimis.
Saya sudah ngancam di awal pilihan pertama juga.
Kalau KPK tidak menyerahkan berkas.
secepatnya supaya perintah satu ratus sepuluh satu ratus tiga puluh sembilan
Dan ajas peradilan percepatan penyelesaian perkara.
Bubarkan KPK. Saya orang yang pertama.
Maka minta KPK bubarkan KPK.
Karena apa tadi yang dikhawatirkan oleh Budi?
Jangan-jangan KPK bermain politik.
Udah tahu dihadapi tokoh politik yang sangat kuat.
Ya dari kasus-kasus dulu. Saya pernah memeriksa.
Yang bersangkutan ketika kasusnya BLBI.
Yang bersangkutan itu siapa? Setia Novanto.
Saya sebut, nggak usah takut, saya nggak takut, silakan laporkan. Ya.
kalau nggak beran kpk tidak menyerahkan berkah
ada yang ditekan di waktu itu secara politik
Siapa yang berani? Saya anak Indonesia yang lahir di bumi Pajajaran.
Ya, anak Siliwangi pantang untuk mundur. Ya.
Apa yang beban? Tinggal mati saya.
Ada yang berani, nggak ada yang berani coba juga.
Ya, saya gebukin aja susah amat, anak Siliwangi kok.
Tapi di pengadilan tipikor kemungkinan kemungkinan.
Zalim ini juga mungkin.
Saja terjadi. Ya, mungkin.
Kan fakta kemarin pra peradilan, dulu pra peradilan yang dulu.
Kita kan berkaca. Ada beberapa kejadian-kejadian.
Yang di luar tadi, hati-hati tadi.
Yang di luar yuridis tapi main politis kan.
Fakta orang juga tahu.
Sederhana, paling gampang. Sekarang kan kesaksian kemarin.
Sangat indah sekali.
Ketika Andi Narogong mengatakan dalam.
Fakta persidangan loh mengatakan bahwa SN.
Mantan jaksa yang sekarang.
Pernah jadi anggota komisi itu ya, mantan jaksa.
Dia minta fee kan, dibeliin jam, dijual di Blok M.
Kan ini klasternya klaster.
Klaster pengusaha. Sekarang eksekutif.
Sudah bagus sampai direktur.
Dirjen, saya berharap ke Pak samping.
Ke atas harus dibuka.
Bukan, ntar dulu, eksekutif. Eksekutif ini kan dirjen.
Tidak hanya dirjen, ada sekjen, saya nggak tahu.
Ini harus dibongkar sampai atas. Oke. Karena saya tahu.
Kemudian legislatif, tidak hanya di Novanto.
Ini kan tidak hanya Partai Golkar, ada partai partai lain.
Ada partai-partai eceran lainnya.
Ada orang orang yang disebut dalam dakwaan.
Ada orang yang harus disebut juga harus dibuka.
Tidak hanya itu, korporasi.
Korporasi kan tidak hanya yang lain lagi.
Ada konsorsium korporasi. Artinya apa?
Terang masyarakat bahwa AKTP ini.
Melibatkan tokoh-tokoh besar.
Apakah kesaksian-kesaksian seperti pengakuan Andi Narogong?
Dalam sidang terakhir ini juga bisa.
Menguatkan sebenarnya bahwa kolaborasi.
Kong kali kong hengki pengki itu terjadi.
Menjalar ke mana-mana. Kita saksikan yuk.
Menyatakan bahwa Pak.
Pak Nof. Iya, waktu dikenalkan.
Ke DPR itu termasuk fee-nya.
Saya tidak tahu yang pasti.
Pokoknya dikenalkan ini Oka Mas Agung.
Sebagai orang saya yang ngurus.
Fee untuk ke DPR.
Itu saja, Pak.
Fakta-fakta persidangan semakin
Menguatkan itu nggak sih, Kang Asep?
Dari perjalanan ini? Itu kan yang ngatur itu konsorsiumnya.
Anda melihat ini.
Kesaksian-kesaksian menurut pengacara.
Pengacara Novanto kan kesaksian-kesaksian.
Tidak bisa dijadikan bukti kata dalam persidangan.
Anda melihat hal hal seperti ini bisa menguatkan?
Kan KUHP mengatur bagaimana hakim yang menilai.
Menilai itu menjadi alat fakta persidangan.
Hakim, kesesuaian antara alat bukti.
Dengan alat bukti lainnya. Satu.
Apakah bebas, jujur, objektif.
Nah, sekarang kan jelas.
Direktur, mantan direktur mengatakan.
Maka Dirjen mengatakan Irman.
Sekjen mengembalikan uang.
Ada yang bermain bagaimana siapa yang tadi pemenang perusahaannya.
Bagaimana menggolkan proyek ektp.
Ini kan berkesesuaian.
Apa yang dakwaan dalam dakwaan pertama yang disebut.
Sehingga dijatuhkan hukuman terhadap Irman dan Sugiarto.
Menyatakan itu kemudian.
M juga kena, sekarang juga disebut.
Apakah itu bukan fakta?
Sudah dilihat di putusan yang pertama.
Dan itu bisa dijadikan bukti baru sebenarnya.
Itu di persidangan kok, bukan di luar persidangan.
Soal sekarang pengacara mengatakan ABC.
Itu kan profesinya pengacara.
Harus seperti itu ya. Kalau pengacara nggak gitu ya nggak dapat duit lah.
Oke, yang terakhir Kang Asep.
Supaya ini kan rentang waktu yang.
Kalau kita sih, kalau Kang Asep sih optimis.
Tapi banyak masyarakat yang juga.
Harap-harap cemas tadi. Bagaimana?
Yang terakhir dari Akang Asep.
Bagaimana kemudian KPK bisa tetap
Menjaga peluang ini.
Tetap terbuka sehingga KPK tidak.
Masuk angin di tengah.
Sebenarnya? Jadi masa optimis, saya kan berharap.
Minggu depan ini KPK menyerahkan berkas.
Ya, ke pengadilan.
Kita berharap nih minggu depan kan, Senin, Selasa, Rabu.
Kamis itu kan masa seminggu nggak bisa bikin berkas.
Gitu kan, keterlaluan aja kan.
Nah, kan sekali lagi.
Ajas sederhana, mudah dan cepat. Dan perkara.
Korupsi didahulukan. Nah, KPK kan sekarang.
Konsentrasi di situ, sudah terlatih beberapa perkara.
Nah, kalau misalkan minggu depan.
Ya. Atau ginilah paling lambat.
Sebelum pra peradilan diputus.
Ya, ternyata KPK belum.
Menyerahkan berkas, apalagi setelah.
Perkara peradilan detik-detik.
Terakhir mau diputus berkas belum.
Karena misalkan besok mau diputus, berkas belum.
Serahkan. Saya seyakin yakinnya.
KPK akan kalah. Akan kalah di peradilan.
Kalah kalau berani pra peradilan.
Oke, ini prediksi Anda ya.
Rekaman saya. Akan kalah jika masuk pra peradilan.
Yang dulu pertama kan kalah.
Yang kedua saya duga akan kalah.
Oke, jadi jangan sampai.
Masuk angin di tengah jalan sehingga harapan.
Publik apa tuh kan? Ya, masuk di luar angin dari politik dan Masuk di luar angin.
Politik dan juga manuver manuver.
Tadi yang kita tidak harapkan. Terima kasih Kang Asep.
Semoga optimisme ini tetap bisa dijaga.
Yang dikawal oleh KPK sampai nanti.
Kemudian pengadilan akan membuktikan.
Setia Novanto itu betul betul bersalah.
Atau tidak bersalah. Salah itu. Oke.
terima kasih kak ngashef atas pembincangan malam hari ini